Desa Bendo, Kecamatan Nogosari, Kabupaten Boyolali merupakan salah satu desa yang getol melakukan vaksinasi.
Selain mendata, para petugas juga melakukan penyisiran sampai ke pelosok desa.
Tim yang terdiri dari kepala desa, perangkat desa, dan bidan desa menggunakan sepeda motor menyisir satu persatu rumah warga lansia.
Yang memiliki permasalahan kesehatan dan tidak bisa datang ke kecamatan maupun ke fasilitas kesehatan karena terbatasnya mobilitas atau sedang sakit.
Kepala Desa Bendo Samsidi mengatakan terdapat 170 warga desa yang didatangi tim untuk melakukan vaksinasi.
Pihaknya menargetkan program vaksinasi di desanya dapat terselesaikan.
Dari 2.457 masyarakat Desa Bendo, sebanyak 1.920 sasaran yang sudah divaksin.
Kegiatan untuk siang hari ini yaitu penyisiran vaksin home care dari rumah ke rumah untuk warga kami, yaitu kebanyakan yang lansia yang ada di Desa Benda.
Di Bekasi, Jawa Barat, peserta vaksinasi dapat melayanan pijat dan kopi gratis usai mengikuti vaksinasi.
Vaksinasi tahap pertama digelar kepolisian dan pemerintah Desa Lambangsari di res area kilometer 19.
Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Peserta vaksinasi merupakan pengendara yang melintas di Tol Jakarta Cikampek.
Bagi pengendara yang kelelahan usai mengemudi dapat dipijat.
Di kursi pijat otomatis yang disediakan panitia usai menjalani vaksinasi secara gratis.
Selain itu, panitia juga menyediakan kopi dan minuman hangat.
Tim Liputan CNN Indonesia.